Ya, pilkada baru saja berlangsung di mana dinasti Ratu Atut Chosiyah di Banten ini tidak tergoyahkan.
Mereka duduk di berbagai posisi strategis dan kunci di pusat pemerintahan Banten.
Siapa saja dan apa saja posisi yang diduduki oleh saat ini.
Namun sebelum kita melihat siapa saja terah Ratu Atut di Tanah Banten.
Kita akan membahas sekilas mengenai sosok Ratu Atut.
Ia pernah menjadi gubernur Banten dan kini menghuni penjara untuk dua kasus.
Yakni menyuap Ketua Mahkamah Konstitusi Akil Mochtar dan juga jual beli jabatan.
Nah, berdasarkan informasi yang kami lansir dari detik.com.
Yang pertama ini adalah Andika Hazrumi.
Andika Hazrumi adalah anak pertama Ratu Atut dan menjabat sebagai Wakil Gubernur Banten periode 2017.
Dan ini Andika sebelumnya duduk sebagai anggota DPR RI dari Partai Golkar.
Selanjutnya ada Andiara Aprilia.
Andiara Aprilia ini merupakan anak kedua Ratu Atut yang kini
Menjadi Wakil Ketua DPRD Banten.
Ia kini menuju ke Senayan lewat jalur DPD untuk periode 2000.
Lalu selanjutnya kita lihat ada Khairul Jaman.
Khairul Jaman ini merupakan adik tiri Ratu Atut.
Di mana saat ini ia menduduki jabatan sebagai Wali Kota Serang periode 2003.
Nah, Jaman ini merupakan wali kota Serang.
Ia mencalonkan diri sebagai anggota DPR RI dari Partai Golkar.
Setelah itu ada Airin Rahmidiani.
Airin Rachmi Diany ini merupakan istri dari adik Ratu Atut, Wawan.
Saat ini ia menjabat sebagai Wali Kota Tangerang periode 2016.
Dan selanjutnya kita lihat ada Ade Rosi Khairunisa.
Ade Rosi Chairunisa ini diketahui saat ini menjabat sebagai Wakil Ketua DPRD Banten.
Di mana Ade ini merupakan
Menantu Ratu Atut yang merupakan istri dari anak pertama Ratu Atut.
Andika Hazrumi yang sudah kita bahas tadi sebelumnya.
Lalu selanjutnya ada Tubagus Khairi Wardana.
Tubagus Khairi Wardana ini merupakan adik Ratu Atut.
Tubagus Khairi kini menghuni penjara karena korupsi berbagai proyek di Banten.
Tubagus Khairi ini juga merupakan suami dari Airin Rachmi Diany.
Yang sudah kita bahas juga sebelumnya.
Dan selanjutnya yang terakhir ini ada Pilar Saga Ihsan.
Pilar Saga Iksan ini diketahui merupakan anak dari Ratu Tatu Chasanah.
Yang tidak lain merupakan adik kandung Ratu Atut.
Nah, Pilar Saga ini maju dalam Pilkada Banten 2020.
Sebagai calon wakil wali kota nomor urut 3.
Dan terakhir ada Ratu Lilis.
Ratu Lilis ini merupakan adik tiri Ratu Atut.
Yang saat ini harus mendekam di balik jeruji besi selama 8,5 tahun.
Ia tersandung kasus proyek Sodetan Cibinuangeun, Lebak.
Dengan nilai proyek 19 miliar rupiah.